Terdakwa Putri Candrawathi dinilai berbohong terkait pengakuannya soal pemerkosaan oleh Yosua Hutabarat.
Dalam sidang pembacaan tuntutan untuk terdakwa Putri Candrawati Rabu ini,
JPU menyebutkan sejumlah alasan, pertimbangan, dan fakta persidangan.
JPU menimbang hal ini berdasarkan keterangan fakta dan keterangan saksi ahli yang dihadirkan dalam persidangan.
Menurut JPU, sesuai dengan keterangan saksi ahli, sebuah pemerkosaan harus diikuti dengan fakta ilmiah.
Yakni hasil pemeriksaan digital forensik yang diikuti dengan hasil pemeriksaan psikologis forensik.
Masih berdasarkan keterangan saksi ahli, JPU menganggap adalah janggal jika Putri yang mengaku sebagai korban pemerkosaan.
Masih mampu bertemu dengan Yosua dalam perjalanan ke Jakarta dan menjalani isolasi di rumah Saguling.
JPU juga menyebut kembali.
Hasil tes kebohongan poligraf Putri yang menunjukkan hasil minus 25 pada pertanyaan perselingkuhan dengan Yosua Hutabarat.
JPU juga menganggap Putri yang memerintahkan Ricky Rizal untuk mengamankan senjata Yosua di Magelang.
Untuk membuktikan pemerkosaan harus ada bukti ilmiah, yaitu pemeriksaan forensik seperti jejak DNA.
Jika tidak dilakukan maka susah melakukan pembuktian dan ahli selanjutnya mengatakan hasil psikologi.
Forensik dapat digunakan namun harus dikuatkan oleh bukti lain, tidak boleh hanya bertumpu pada keterangan satu saksi saja.
Bahwa dalam keterangan ahli kriminologi Dr. Muhammad Mustafa dalam perkara akuo kekerasan seksual atau pemerkosaan.
Bukan sebagai motif atau latar belakang yang mendahului.
Adanya kemarahan pelaku terhadap peristiwa yang terjadi di Magelang adalah tidak jelas dikarenakan oleh peristiwa apa.
Hal tersebut dikuatkan dengan adanya hasil.
Pemeriksaan poligraf menerangkan bahwa jawaban terdakwa Putri Candrawathi yang mengatakan ia tidak berselingkuh dengan korban Nofriansyah adalah berbohong dengan hasil pemeriksaan minus 20.
Namun apabila kekerasan seksual atau pemerkosaan bukan sebagai peristiwa yang sebenarnya.
Maka menjadi petunjuk kuat bahwa peristiwa kekerasan seksual atau pemerkosaan merupakan bagian dari skenario yang dibuat oleh terdakwa Putri Candrawati.
Untuk menutupi peristiwa yang sebenarnya.